Google Asia Pacific berkomitmen kepada pemerintah Indonesia untuk tidak menerima iklan bernuansa politik menjelang pesta politik Indonesia pada 2000.
Hal itu diungkapkan Menkominfo Rudiantara usai pertemuan dengan Google Asia Pacific di tengah penyelenggaraan World Economic Forum di Hanoi, Vietnam.
Pemerintah juga akan berbicara kepada platform lainnya agar terbuka dengan usaha serupa dengan Google.
Tidak hanya dalam menyambut pesta politik 2019, selama ada konten yang bertentangan dengan Undang-Undang ITE, Google akan menindak iklan tersebut.
Atas inisiatif Google ini rencananya pemerintah akan meminta hal serupa dilakukan oleh platform lainnya seperti Facebook, Twitter, dan Instagram.
Google tadi sudah menetapkan tidak akan menerima iklan politik.
Indonesia akan memasuki pesta politik tahun depan, tapi Google sudah menetapkan bahwa tidak akan menerima iklan politik.
Saya juga akan bicarakan hal ini dengan platform-platform lainnya gitu.
Ini adalah kebijakan dari Google yang diambil untuk tidak masuk ke wilayah politik.
Jadi tidak menerima layanan politik.
Saya mengapresiasi apa yang dilakukan oleh Google.